Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya dan kita akan bicara soal beberapa hasil survei.
Hasil survei Litbang Kompas menunjukkan tingkat elektabilitas pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Unggul sementara dibandingkan pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Namun dengan rentang waktu 6 bulan masa kampanye, situasi bisa berbalik.
Kedua kubu pasangan calon akan mengatur strategi untuk mendongkrak tingkat elektabilitas.
Tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin menilai hasil survei Litbang Kompas akan menjadi bahan evaluasi.
Agar lebih bekerja keras memenangkan paslon nomor urut 1.
Sementara kubu Prabowo Subianto Sandiaga Uno kian optimis dengan hasil survei Litbang Kompas.
Meski tertinggal agak jauh, Badan Pemenangan Prabowo Sandi tetap yakin bisa mengejar ketertinggalan selama masa kampanye 6 bulan ini.
kampanye litbang kompas
Nah, bagi kami.
Itu baik yang naik maupun yang turun, itu menyikapinya satu, ya, bahwa kami tetap harus kerja keras.
Hanya kalau kemudian yang turun, kita harus menyikapinya ekstra keras. Itu saja ya.
Nah, tentu hasil survei itu harus kita dalami, ya, bagian-bagian mana yang membuat di survei Litbang Kompas misalnya itu menjadikan turun.
Nah, ini yang kemudian harus kita respon.
Dengan tepat tentu ya, respon dengan tepat. Apakah misalnya karena turunnya itu karena makin meluasnya pengaruh hoax, ujaran kebencian dan fitnah-fitnah.
Kalau memang itu kemudian apa yang harus kita lakukan counternya, apakah tepat kalau langsung kita katakanlah masukin dengan data-data kuantitatif.
Atau kita lakukan pencairan dulu. Nah, itu hal-hal yang masih menjadi pertimbangan kami.
Tentu target kami harus di atas 70% ya, itu harus menjadi target.
Ya, apalagi kalau kita lihat dari hasil hasil survei itu undecided voternya kan masih tinggi sekali.
Ya, itu menandakan bahwa kerja-kerja yang dilakukan oleh tim Badan Pemenangan Nasional Pak Prabowo dan Sandi itu sudah mulai terlihat.
Memang pasangan ini kan sudah turun ke masyarakat, menyapa masyarakat.
Perkenalkan program visi dan misi.
Calon Presiden Pak Prabowo sudah juga mulai menyapa masyarakat yang dipublikasikan ya.
Padahal sebelumnya memang kegiatan-kegiatan ke masyarakat itu sebenarnya rutin.
Tapi tidak dipublikasikan, dan ini alhamdulillah menuai hasil yang menurut kami cukup bagus.
Tapi sekali lagi kami tekankan juga kepada tim bahwa hasil ini kemudian jangan membuat kita.

Dan kita akan terus berjuang untuk menaikkan elektabilitas sampai 6 bulan lagi.
Sebelumnya, Saiful Mujani Research and Consulting atau SMRC merilis hasil survei nasional terhadap elektabilitas calon presiden dan calon wakil presiden.
Hasilnya pasangan Jokowi Ma'ruf Amin mengungguli Prabowo Subianto Sandiaga Uno dengan selisih yang cukup jauh.
Survei dilakukan pada tanggal 7 sampai 14 September 2018 dan menunjukkan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin meraih 60,4% suara.
Sementara itu hasil survei Litbang Kompas merilis 4 partai di DPR tidak lolos angka ambang batas badan legislasi sebesar 4%.
Keempat partai yang diprediksi tidak lolos adalah PKS, PPP, PAN, dan juga Nasdem.
Namun elit PKS dan juga PPP tetap optimistis partainya bisa lolos ke DPR seperti pemilu legislatif sebelumnya.
Litbang Kompas menggelar survei pada 24 September hingga 5 Oktober 2018.
Metode survei yang digunakan adalah pencuplikan sistematis bertingkat di 34 provinsi.
Elit PKS tetap optimis partainya bisa lolos ambang batas parlemen karena dukungan dari berbagai elemen.
Salah satunya adalah JNPF atau GNPF Ulama.
Menurut PKS, partainya berulang kali diprediksi tidak lolos threshold.
Seperti pada pemilu sebelumnya, namun nyatanya PKS berhasil lolos ke DPR.
Sementara elit PPP merasa tidak khawatir dengan hasil survei yang memprediksi Partai Ka'bah tidak lolos threshold.
PPP akan tetap bekerja keras menaikkan elektabilitas dan optimis bisa mencapai angka 8% untuk parliamentary threshold.
Karenanya jangan kemudian Anda hanya ambil ini tidak mencapai parliamentary threshold atau electoral threshold.
Kompas sendiri menyebutkan bahwa.
Yang di atas 2% itu masih potensial untuk masuk.
Lembaga survei yang lain, PKS di atas 4% loh.
Lesnya di GI kita 4,2%.
Bahkan Indobarometer kita 6%.
Jadi kalau ambil survei jangan satu.
Nah, P3 ini kalau sebagai partai politik setelah masa reformasi yang terkait dengan survei itu unik.
Jadi sejak pemilu 19.
Berbanding dengan survei itu 2,5 kali lipat terus ada di siaran itu.
Nah, karena itu ketika hasil survei Litbang Kompas terakhir itu untuk P3 itu 3,5.
Itu kami malah sedikit tersenyum.
Yang menarik perhatian dari hasil SIGIS sejumlah lembaga survei di masa kampanye kali ini tidak hanya persoalan elektabilitas kandidat calon presiden.
Tapi juga sebuah survei menyatakan bahwa ada sejumlah partai politik terancam tidak bisa lolos.

Tidak hanya partai politik baru, tetapi sejumlah partai yang saat ini bercokol di parlemen atau katakanlah partai lama.
Apakah benar ini indikasi lampu kuning bahkan lampu merah bagi partai-partai tersebut?
Kami akan membahasnya bersama dengan peneliti Litbang Kompas, Mas atau Bang Yohan Wahyu ya, kita saya panggilnya ya.
Kemudian juga ada dari dua partai yang nantinya akan mengikuti Pileg dan juga Pilpres 2019.
Ada Pak Ahmad Rida Sabana dari Partai Garuda serta Kang Faldo Maldini.
Dari Partai Amanat Nasional.
Kita sebenarnya akan membahas sedikit sih mengenai hasil dari survei Litbang Kompas dulu ya.
Mas Yo, seperti Nasdem, PKS, PAN, Perindo, Hanura, dan Berkarya.
Cuma kalau misalnya sampai dengan Hanura ya, Mas Yohan.
Tapi kalau misalnya kita bisa mungkin membahasnya secara global terlebih dahulu sih.
Untuk dari para responden yang diambil oleh survei Litbang Kompas ini sendiri.
Melihat bagaimana dinamika yang ada dalam Pileg 2019.
Dan kira-kira yang menjadi faktor utama mereka memilih partai-partai ini.
Ya, secara umum survei Litbang Kompas ini adalah survei pertama sejak pasangan calon presiden dan wakil presiden resmi disahkan oleh KPU ya.
Meskipun sebelumnya kita juga sudah sering kali melakukan survei.
Jadi secara umum sebenarnya apa sih yang faktor apa yang membuat pemilih itu menentukan pilihannya di partai.
Terutama memilih partai di pemilu nanti.
Kita dari hasil survei itu melihat ketika pemilu itu dilakukan serentak.
Itu ada faktor sosok tokoh calon presiden yang diajukan itu menjadi sesuatu yang cukup punya pengaruh ya.
Orang kemudian menentukan pilihannya.
Jadi kotel efek atau kemudian efek ekor jas terhadap sosok calon presiden ini juga punya pengaruh terhadap partai.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah soal loyalitas basis masa partai.
Ini juga menjadi faktor yang cukup menentukan sebuah partai politik bisa menggait pemilihnya.
Ini sebenarnya dua hal yang sebenarnya hal yang utama yang membuat orang.
Orang untuk memilih partai.
Hasil kita memang saya klarifikasi ya, tidak kemudian sudah pasti lima partai itu yang lolos.
Tapi ada kemudian kalau kita kategorikan ada kelas yang beberapa partai yang sebenarnya juga punya potensi masuk ke lolos parlemen threshold adalah partai-partai.
Plus minus ya, karena kalau ditambah itu partai-partai menengah misalnya PAN, P3, kemudian PKS dan tiga partai itu.
Itu punya peluang, Nasdem punya peluang yang sama dengan lima partai yang di atasnya.
Kalau kita menghitung sampling error.
Itu bagian salah satu temuan kita bahwa setidaknya 7 sampai 8.
Partai itu lolos, punya peluang lolos di parliament threshold.
Mas Wahyu. Kita akan membahasnya lebih lanjut ya.
Ini partai-partai apa saja yang dimaksud oleh survei Litbang Kompas, apa saja yang berada di list.
Tapi akan kita bahas di segmen berikutnya, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Mungkin bisa kita putarkan sekarang.
Kemudian juga kita bisa lihat informasi selanjutnya atau slide selanjutnya.
Termasuk di sini dari Partai Amarat Nasional, Kang Faldo.

Saya ke Kang Faldo dulu deh, sebagai salah satu partai yang notabene cukup sudah lama sih sebenarnya warawiri ya di pesta demokrasi Indonesia.
Apakah ini berarti usaha dari Partai Amanat Nasional untuk mempertahankan elektabilitas yang sudah dimulai sejak masa reformasi sampai dengan saat ini berkurang?
Ya, kalau menurut kami pertama adalah kami sangat percaya dan yakin sama survei.
Jadi haram prinsipnya kita mengkritik survei, tapi kita percaya itu.
Dan ini menjadi baseline kami dalam berjuang ke depan.
Nah, karena menurut kami memang kekuatan dari partai politik.
Khususnya partai politik yang sudah lama adalah di caleg-calegnya juga.
Jadi memang ada di beberapa titik yang PAN itu di kursinya memang sedikit, PAN itu dapat seperti di Kepulauan Riau, di NTT, di Sulut gitu.
Jadi memang kekuatan caleg-calegnya juga merupakan salah satu kekuatan.
Tapi apakah cukup merata di setiap provinsi, setiap daerah?
Begini, kita ngerti lah sampling dan metodenya yang digunakan, multi-stage random sampling, dan kita juga melakukan itu sebenarnya.
Dan tentu ini adalah menjadi sebuah semangat bagi kami.
Kami nggak pesimis, justru kami menjadi makin optimis.
Apalagi dengan tergabungnya kami dalam koalisi Prabowo Sandi, kami bisa menyampaikan gagasan-gagasan PAN yang bahwa tentang ekonomi harus kuat, industri harus kuat, produksi harus kuat.
Sehingga pada akhirnya publik akan melihat PAN sebagai partai yang datang ke koalisi bukan hanya partai yang ngasih rekomendasi.
Dan itu telah kami jalankan selama beberapa bulan ini dengan Prabowo Sandi.
Yang nggak kalah jauh lebih penting adalah ini adalah kondisi saat ini.
Tapi kita juga punya keinginan, kita juga memiliki kursi yang cukup banyak di parlemen.
Tapi evaluasinya sendiri gimana, Kang Faldo?
Maksudnya melihat dengan hasil yang ini bisa dibilang cukup mengecewakan gitu untuk jelang Pilpres 2019 sebagai partai yang saat ini menduduki legislatif.
Kemudian juga di
Diramalkan tidak bisa lolos parliamentary threshold.
Ada evaluasi kemudian juga mungkin menjadi alarm tersendiri.
Jujur aja enggak.
Jadi kita juga nggak sedih, nggak kecewa.
Kita terima gitu ya.
Karena memang itu survei ya.
Kita nggak mau kritik angkanya.
Sekali lagi saya bilang kita nggak akan pernah mengkritik survei.
Jadi yang paling penting adalah kita juga punya data internal kita sendiri yang nggak mungkin nggak akan kita bisa rilis ke publik karena kita juga punya survei.
Tapi yang paling penting adalah ini memang kondisi yang di capture oleh survei.
Kita sangat berterima kasih atas data yang diberikan.
Ke depannya mudah-mudahan dalam beberapa bulan lagi ketika PAN disurvei angkanya bisa naik.
Insya Allah akan naik.
Kalau Pak Ahmad gimana sebagai salah satu partai yang baru mengikuti Pilpres atau Pemilu 2019 ini kan baru tahun ini ya.
Melihat hasil survei yang diberikan oleh survei Litbang Kompas, apakah menjadi kecut?
Kami sebagai partai politik, kami sadar betul bahwa partai baru ini punya tantangan tersendiri.
Tentunya samalah seperti Mas Faldo tadi bilang.
Ya, kami menganggap ini sebagai sebuah informasi yang penting buat kami.
Hasil survei dari Kompas ini.
Dan ini saya anggap terpercayalah hasilnya.
Namun perlu disadari juga bahwa kami juga sangat punya sistem dan kerja yang berbeda.
Yang mungkin tidak terjangkau oleh lembaga lembaga survei.
Di sini yang saya maksud adalah antara lain ya.
Tadi saya sempat diskusi juga.
Bahwa kami lakukan, kami punya data yang sama.
Hari ini Partai Garuda secara keanggotaan dan terverifikasi di KPU menempati posisi nomor 2.
Terbanyak di antara 16 partai yang lalu.
Dan ini terdata rapi dan itu ada orangnya.
Artinya kalau itu kita punya 697 ribu orang.
Yang terdata dan terverifikasi KPU.
Kalau kita multiplier dengan jumlah keluarganya.
Saya kira ini merupakan angka yang signifikan.
Nah, ini menjadi dasar.
Oke, berarti datanya yang didapat oleh Partai Garuda berbeda dengan data yang didapat oleh survei.
Saya menyampaikan, saya balik ke belakang.
Bahwa proses pembentukan partai kami, semua partai politik kemarin melalui proses verifikasi.
Dan verifikasi itu kan real dilakukan oleh KPU.
Diverifikasi juga oleh KPU.
Dan kami punya data.
Kami meyakini pada saat kami membentuk partai politik.
Karena aturannya waktu itu agak berbeda.
Walaupun belakangan ada perubahan.
Bahwa prosesnya itu tantangan untuk partai baru jauh lebih sulit.
Jadi kami benar-benar mempersiapkan diri.
Dengan kata lain, kami di Partai Garuda ini.
Boleh dikatakan lebih siap untuk bersentuhan dengan masyarakat.
Pada saat verifikasi kemarin dibandingin partai.
Kesiapan konkret seperti apa, Bang?
Mungkin Pak Rida bisa menjelaskan mungkin logistik seperti itu? Ya gini.
Kesiapan konkret bahwa sejak awal kami sudah melakukan penelitian internal.
Tentunya bekerja sama dengan pihak pihak luar yang independen.
Untuk bisa memetakan dari 80 dapil yang ada.
Kita bisa memetakan ada sekian dapil yang kita bisa rebut.
Nah, ini data ini konkret.
Data hasil pemilu 2014 dan 2009.
Di daerah mana, caleg yang mana, partai mana yang bisa kita ambil nih dari partai lain.
Nah, itu adalah data-data yang kami.
Di situ kami akan tempur dengan maksimal.
Itu salah satu.
Dan yang kedua yang saya ingin sampaikan juga.
Dari caleg-caleg kami ini kita punya pola yang agak berbeda.
Tidak ada tokoh besar di partai kami.
Tapi saya juga meyakini tokoh besar juga tidak menjaminkan.
Seperti halnya sekarang tadi disampaikan ada efek kotel efek misalnya.
Itu berdampak, betul.
Pada.
Pendukung utama dalam hal ini kalau boleh saya katakan PDIP dan Gerindra.
Tapi partai lain tidak.
Di situlah juga saya yang membedakan kami.
Kenapa posisi kami saat ini tidak mendukung salah satu pasangan calon?
Karena kami bekerjanya ada fokus pada legislatif.
Sementara partai lain mungkin dibebani pada saat mereka bekerja untuk dirinya sendiri sebagai caleg.
Juga bekerja untuk mendorong capresnya.
Yang menurut saya akan terdistrak.
Kita biasa kerja fokus.
Fokusnya kita bukan cuma pada legislatif ya.
Tapi pada daerah-daerah tertentu.
oke itu strategi partai garuda berarti
Strategi Partai Garuda yang akan kami lakukan.
Tapi kalau misalnya saya ingin bertanya nih kepada Mas Yohan.
Terkait dengan sebenarnya faktor-faktor apa saja sih yang bisa mempengaruhi adanya tingkat elektabilitas dari partai-partai.
Terutama dari partai lama dan juga partai baru dalam jelang Pileg 2019.
Yang katakanlah ini.
Jadi sebenarnya banyak faktor ya.
Tadi yang saya sebutkan tentu faktor sosok.
Jadi kultur di
Ada sosok yang dikenal dulu.
Kultur politik di Indonesia itu kan masih paternalistik, masih kuat ya.
Sosok itu punya pengaruh yang terhadap elektoral.
Meskipun derajatnya tentu berbeda beda tiap partai politik.
Waduh, Pak Ahmad tadi Partai Garuda tidak.
terima kasih pak soekar
Memang sosok tetap menjadi variabel penting ketika ke pemilih.
Jadi kita tahu sering kali pasca reformasi itu kan terjadi personifikasi partai kadang ya.
Dulu lahirnya PAN itu tidak pernah lepas dari sosok Pak Amin Rais misalnya.
Termasuk lahirnya Garuda juga tidak lepas dari faktor sosok Pak Prabowo.
Eh Garuda Gerindra, sorry.
Jadi faktor sosok itu tetap variabel yang penting.
Meskipun bukan utama.
Tapi tetap variabel yang penting.
Yang kedua adalah tentu adalah infrastruktur partai.
Jaringan partai, sejauh mana infrastruktur ini mampu kemudian masuk dan turun ke bawah-bawah.
Ini yang kemudian meningkatkan popularitas partai.
Orang tidak tahu partai itu, kalau tidak tahu ya tidak akan mungkin milih dengan partai itu.
Popularitas partai tetap penting.
Popularitas dan sosok ini berjalan beriringan.
Nah, ini menjadi faktor yang cukup menentukan juga.
Tentu yang ketiga tadi dalam kontestasi pemilu serentak.
Orang kemudian kita tahu misalnya hasil survei kita juga merekam.
Orang lebih konsentrasi mengikuti pemberitaan-pemberitaan pilpres dibandingkan pileg.
Nah, ini menjadi tantangan juga ketika orang lebih tahu capres daripada calegnya.
Ini kotel, saya maksud kotel efek itu juga punya pengaruh.
Meskipun saya sepakat tadi di survei kita juga menangkap bahwa kotel efek itu tidak semua partai mendapatkannya.
oke berarti pasalnya
Kubu Prabowo Sandi, Gerindra yang paling besar mendulang itu.
Di kubu Jokowi Pak Ma'ruf itu lebih PDIP.
Meskipun beberapa partai saya pikir derajatnya berbeda-beda ya terkait kotel efek tadi.
Misalnya apa yang dilakukan beberapa partai.
Sandi misalnya mau kemudian akan di kotel efek dari Sandi.
Ini juga terjadi di survei kita PKB misalnya itu mendapat sedikit ya.
Meskipun tidak sebesar PDIP, kotel efek ternyata sosok Pak Ma'ruf yang kemudian memberikan insentif itu ke PKB.
Oke Mas Yohan, tadi saya garis bawahi terkait dengan sosok ya yang sebenarnya akan diusung oleh para partai ini juga bisa mempengaruhi tingkat elektabilitas di kalangan akar, katakanlah seperti itu.
Ini akan kita breakdown nih sebenarnya untuk para partai ya, Pak.
Baik partai lama maupun partai baru.
Tapi akan kita bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Baik, masih di layar pemilu terpercaya dan kita akan kembali membahas dengan para narasumber yang saat ini berada di Studio 2 CNN Indonesia.
Terkait dengan seperti apa sih dinamika yang akan ada dalam Pileg 2019 terkait dengan ambang batas.
Partai-partai mana saja yang lolos dan partai-partai mana saja yang dianggap oleh survei dari Litbang Kompas ini tidak bisa memenuhi ambang batas tersebut.
dan kira kira seperti apa

Dinamika yang akan terjadi.
Kalau misalnya tadi dari Mas Yohan Wahyu mengatakan salah satu faktor yang bisa menyebabkan tingkat dari responden ingin memilih salah satu partai dalam Pileg 2019 adalah sosok yang menjadi wajah dari partai tersebut.
Nah, kalau misalnya nih seperti saat ini sosok-sosok yang dari partai katakanlah pemberitaannya kontroversial, kemudian juga menyebabkan adanya dinamika dari suara dari para netizen, katakanlah seperti itu ya.
Sekarang kan netizen ya salah satu responden.
Utama di negara ini yang akan menjadi pemilih di Pileg dan juga Pemilu 2019, melihat sosok-sosok tersebut tidak mempunyai citra yang kurang baik.
Ya, kalau menurut saya sih.
Bukan netizen sih samplingnya, tapi memang masyarakat di bawah, ada tekniknya tuh.
Yang kedua sih memang begini, menurut kita kalau sosok-sosok itu justru tadi saya sampaikan kekuatan PAN itu di caleg-calegnya.
Orang-orang di daerah-daerah itu merupakan tokoh-tokohnya dan basis massa kita juga punya Muhammadiyah, walaupun nggak semuanya ke sana.
Itu juga yang tidak bisa kita bohongi.
Jadi kuat di akar gitu.
Iya pasti. Yang ketiga yang tapi yang paling penting bagi saya dari semua ini adalah ini yang sering dilupakan oleh partai politik atau siapa pun pemain politik itu adalah gagasan gitu.
Anda bisa lihat bagaimana peran PAN di kubu Prabowo Sandi sangat kuat menyampaikan tentang permasalahan ekonomi.
Nah, jadinya kita percaya dengan kita itu menjadi pembeda dalam koalisi, kita selalu menyampaikan platform ekonomi kita bahwa kita harus membantu emak-emak, harga stabil, nah itu akan masuk.
Jadi jika seandainya hari ini banyak partai politik memainkan sosok, itu tidak kita salahkan, sosok kita juga ada.
Namun jangan lupa sosok ini juga harus bawa gagasan. Itulah politik sehat yang sedang kita uju.
PAN sedang menuju partai modern.
Karena kita percaya bahwa di masa depan itu akan menjadi leader yang akan muncul di Indonesia adalah leader-leader yang bisa hadir dari partai politik, yang bisa mentransformasi partai politik menjadi CEO partai politik modern.
Nah, oleh karena itu PAN hari ini banyak invest di SDM. Saya salah satu contohnya, saya 3 tahun diinkubasi di PAN, baru 3 bulan saya dilepas.
Dan masih banyak anak-anak muda lain yang sedang diinkubasi oleh Partai Amanat Nasional. Itu kepercayaan kami.
Oleh karena itu sekali lagi SDM di bidang politik, kualitas gagasan itu yang akan

Sosok penting, itu satu hal.
Pak Amin bagi kami adalah pendiri PAN, tokoh besar PAN.
Hal-hal yang dipikirkan oleh Pak Amin sesuatu yang tidak elektoral lagi kalau menurut saya.
Tetapi bagaimana gagasannya itu sampai.
Walaupun citranya saat ini kurang populer.
Tapi di survei kita di bawah.
Kita juga punya riset internal.
Jadi ini gamenya totally different between netizen dan juga publik di bawah gitu.
Oleh karena itu menurut kami, kami tetap fokus ke invest ke SDM menuju partai politik modern.
Kita akan hadirkan CEO partai politik modern.
Sehingga nanti pada waktunya PAN akan tumbuh sebagai partai yang betul-betul kuat dengan gagasannya.
Dan itu memang cita-cita PAN berdiri.
Itu strateginya PAN.
Kalau misalnya dari Partai Garuda sendiri gimana?
Yang belum mempunyai sosok?
Dari awal partai ini kami menganggap bahwa partai ini.
Itu adalah gayanya partai-partai umum yang ada di Indonesia.
Mentokohkan, mensosokkan seseorang.
Di Partai Garuda semua adalah tokoh.
Akan menjadi tokoh nantinya.
Paling tidak di daerahnya masing-masing.
Saya tidak mementohkan saya sebagai ketua umum atau sekjen saya atau ketua tidak.
Itu adalah pola lama.
Begitu terjadi sesuatu, itu akan menjeopardize partai secara keseluruhan.
Nah, makanya tokoh itu tidak ada di kita.
Yakinkan, kita pastikan bahwa ke depan kita akan punya minimal tokoh-tokoh lokal yang akan muncul.
Nah, di situ.
Di sinilah kami punya kekuatan.
Kami memang caleg yang ada di Partai Garuda.
Dan ini menarik.
Karena untuk mereka hal yang baru.
Mereka akan lakukan apa saja untuk merebut suara.
Dan itu berjalan betul.
Ini yang kalau istilah tadi partai modern.
Kami sudah berjalan di partai modern ini.
Karena sistem yang kami jalankan.
Kami tidak mau ada tokoh besar yang sehingga mendorong.
Pada saat tokoh ini terjadi apa?
Tapi kami membangun sistem dan sistem ini sudah berjalan.
Kita sudah buktikan dalam pembentukan partai sejak awal.
Oke, Pak Rida.
Kalau misalnya dari kacamata Mas Yohan sendiri melihat strategi yang diberlakukan baik dari PAN maupun Partai Garuda seperti apa?
Sebenarnya ke depan itu.
Ini kan ada waktu 6 bulan ke depan ya.
Jadi kalau kita perubahan pemilih itu kan sebenarnya masih dinamis.
Ya, semua partai masih punya peluang.

Artinya memang swing voter itu masih cukup tinggi.
Jadi tidak semua yang memilih itu die hard voter gitu ya.
Jadi tapi ada bagian-bagian pemilih yang sebenarnya masih punya peluang.
Dia membuka peluang untuk masih menghitung, mengkalkulasi sejauh mana partai-partai ini akan bisa meyakinkan mereka.
Yang kedua pasti ini kan bertahap, tahapan kampanye kan pasti juga pengaruh terhadap pemilih.
Debat itu pasti akan menjadi fase yang cukup menentukan bagi pemilih untuk menentukan partai apa atau capres mana yang akan saya pilih.
sekarang tinggal kemudian bagaimana
Sekarang tinggal kemudian bagaimana partai-partai itu kemudian mengkampanyekan.
Ini kan ini pengalaman kita pertama pemilu serentak ya.
Sekaligus belajar mengkampanyekan caleg sama mengkampanyekan pilpres.
Ini dua hal yang.
Series baru juga sih untuk survei ya, untuk para lembaga survei.
Untuk lembaga survei juga menjadi tantangan juga.
Artinya teman teman partai juga pengalaman pertama kita juga yakin mereka juga akan benar benar mengkalkulasi.
Mau nggak mau kan sebenarnya orientasinya tetap legislatif yang akan dimainkan. Tetap.
Tetap tanpa menafikan pilpres juga menjadi utama mereka.
Karena kan faktor tadi ya, faktor keserentakan tadi, koalisi juga harus dibangun.
Di sisi yang lain mereka juga harus bertahan dengan pemilu legislatifnya.
Jadi bagaimana kemudian membagi peran antara campaign campaign.
Terkait program.
Dengan program partai.
Terutama caleg ini.
Ini sinergis program itu yang sebenarnya bagi pemilih menjadi penting.
Kan sebenarnya pemilih ini ingin tahu juga ini.
Kan ketika caleg ini dengan sistem suara terbanyak ya.
Jadi caleg ini kan sebenarnya juga harus mendekatkan diri ke pemilih.
Apa yang akan dia lakukan 5 tahun ke depan.
Program apa yang akan dia lakukan 5 tahun ke depan.
Apa yang bikin beda dengan caleg yang lain?
Tentu ini yang.
Yang menjadi tantangannya.
Siap, Mas Yohan.
Sebenarnya kalau menurut dari baik dari PAN maupun dari Partai Garuda.
Kuncinya ini sebenarnya di mana sih?
Pendek saja, Kang Faldo dulu.
Saya sangat percaya itu.
Bahwa saya percaya bahwa politik ke depan itu akan diisi dengan begitu.
Dan PAN sedang menekankan itu.
Kita juga punya sosok.
Insya Allah kita akan bisa membereskan ini semua.
Visi misinya beda nggak sih sama gagasan yang dimiliki oleh PAN sebelum masuk ke pemilu serentak seperti ini?
Jadi kita selalu bicara kita reform sistem hukum kita.
Kita reform tentang produksi kita.
Kita reform tentang ekonomi kita.
Itu selalu yang kami pegang.
Dan gagasan itu masuk di Prabowo Sandi.
Kalau dari Partai Garuda sebagai partai baru gimana? Ya.
Untuk kami yang paling efektif adalah bersentuhan dengan masyarakat.
Kuncinya di masyarakat.
Kuncinya bersentuhan dengan masyarakat.
Makanya di Partai Garuda setiap caleg kami dorong untuk bisa mendata betul.
Kurang terdengar sebenarnya Pak Rida.
Karena.
Karena memang begitulah gerak kami.
Bayangkan hari
Bayangkan hari ini setiap hari saya bisa monitor pergerakan caleg.
Saya bilang katakan untuk caleg DPRD tingkat 2.
Ada beberapa daerah dengan 2.000, 3.000 pemilih jadi.
Saya bilang di Partai Garuda, saya pastikan satu minggu sebelum pemilihan, caleg-caleg ini akan tahu dia terpilih atau tidak.
Dan sistem kami bisa membaca.
Berapa si caleg A, berapa dapat suara sudah hari ini.
Karena semua kami terdata by name, by address, semua data.
Jadi istilah saya ingin memerah emaskan Indonesia.
Karena di mapping di command center kita ada peta setiap hari bertambah.
Caleg ini bertambah 30 orang pemilihnya.
Caleg ini bertambah.
Itu berjalan sampai hari ini.
Gabung sama Gerakan Indonesia Emas kok kayak gitu.
Hal lain.
itu saya mau bicarakan
Pembahasannya masih bisa panjang sih.
Sangat panjang mengingat masih ada 6 bulan.
Masih terbuka lebar lah.
Angka-angka ini masih dinamis ya, Mas Yohan Wahyu ya.
Untuk kita pendek saja sih.
Baik dari survei Litbang, kemudian juga PAN sendiri melihatnya seperti apa.
Dari Partai Garuda sendiri melihatnya seperti apa.
Konklusi apa yang bisa dilakukan oleh masing-masing institusi?
Ya, boleh Pak dulu.
Kita masih di track yang benar.
Data kita pakai.
Partai kita benahi.
Kaderisasi kita perbanyak.
Sehingga pada nantinya kita yakin pemilu kali ini memang akan menjadikan partai-partai politik di Indonesia bahkan akan menjadi partai yang matang.
Karena serentak ini.
Oleh karena itu, game kami adalah game jangka panjang.
Kalau Partai Garuda yang tidak mencalonkan atau tidak mengusung salah satu calon presiden dan wakil presiden ini ya?
Itu justru keywordnya.
Artinya kami bekerja fokus.
Keywordnya tidak.
Bahwa Partai Garuda ini adalah partai baru, secara undang-undang memang belum diperbolehkan untuk mengusung.
Ini sebenarnya republik atau pemerintah dalam hal ini DPR yang membuat undang-undang pun sudah tahu bahwa partai baru ini memang fokus saja lah you dengan legislatif.
Itu yang kami kerjakan.
Nah, apa yang kami mau juga caleg-caleg kami juga fokus.
Tidak terdistrak dengan kegiatan-kegiatan pilpres.
Dan itu tadi sudah dijawab juga.
Bahwa memang dampaknya untuk partai-partai yang bukan pengusung utama mungkin tidak terlalu maksimal.
Saya pikir itu.
Ini masih dinamis ya sekali lagi Mas Yohan Wahyu ya.
Mungkin jelang 3 bulan kemudian dari Litbang Kompas akan memberikan pergerakan atau kemudian juga perkembangan dari bagaimana strategi para partai.
Baik dari PAN maupun juga Partai Garuda khususnya ya.
Untuk menghadapi jelang Pileg dan juga pemilu 2019.
Terima kasih untuk waktunya.
Kang Faldo dan juga Mas Yohan Wahyu di layar pemilu terpercaya.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali dengan sejumlah informasi seputar pemilu yang akan kami hadirkan usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.